Memasuki hari pertama tahun ajaran baru, banyak orang tua yang rela izin atau bahkan cuti bekerja untuk mengantarkan anak mereka ke sekolah.
Bagi orang tua, momen ini sangat penting untuk membangun ikatan antara anak dan orang tua, sekaligus menumbuhkan kepercayaan diri pada anak.
Ibu tiga anak ini sejak pagi sudah sibuk menyiapkan kebutuhan Khansa, putri sulungnya, yang baru masuk sekolah dasar.
Sarapan, perlengkapan sekolah hingga bekal Khansa tak boleh terlewat.
Ia yang sehari-hari bekerja di Jakarta sengaja meminta izin kepada atasannya untuk mengantar si sulung ke sekolah barunya di Sekolah Dasar Islam An-Nahl Bogor.
Beruntung kantor tempatnya bekerja memberikan dispensasi kepada karyawan yang akan mengantar anak mereka masuk sekolah di tahun ajaran baru.
Memang udah terinspirasi sama kakak juga udah janjian.
Bunda, aku mau diantar.
Dong hari pertama gitu ya udah kita janjian, kita izin ke kantor boleh, jadi ya udah kita jalan gitu.
Tak hanya Rahma, mayoritas wali murid juga tak ingin melewatkan momen ini.
Secara psikologis, momen mengantar anak pertama kali ke sekolah akan menguatkan ikatan antara anak dan orang tua.
Sangat ideal bahwa orang tua mengantarkan anaknya di hari pertama sekolah supaya apa?
Supaya anak itu juga menjadi lebih confident, percaya diri ke sekolah dan dia tahu bahwa dia

Orang tua bisa secara langsung memantau anaknya di sekolah barunya.
Selain menunjukkan kepedulian terhadap anak, mengantar anak ke sekolah juga turut menumbuhkan kepercayaan diri si anak.
Kal, tadi berangkat sekolah diantar siapa?
Seneng nggak diantar?
Mario berani sekolah sendiri, nggak ditungguin?
Terus gimana? Seneng nggak sekolah baru?
Karena ada teman.
Imbauan mengantar anak pada hari pertama sekolah memang pertama dikeluarkan Anies Baswedan saat masih menjabat sebagai Mendikbud pada 2016 lalu.
Dan setelah menjadi gubernur DKI Jakarta, Anies pun menyerukan hal yang sama.
Dan tentu saja momen ini sayang jika dilewatkan para orang tua.
Karena perhatian orang tua akan membuat anak merasa siap menghadapi fase baru dalam pertumbuhan mereka.
Miladia Rahma, Bogor.